Walaupun saya sering dikritisi, bahkan diejek, ya, saya tahu itu.
Tapi saya tidak bermasalah, saya tidak ada masalah, saya justru saya bisa bersatu dengan Pak Joko Widodo.
Tahun saya bisa dikatakan menjadi lawan politik beliau.
Tetapi di dalam 10 tahun itu tidak terbetik.
Rasa kebencian, rasa sakit hati. Tidak, saya bukan mengada-ada, memang tidak.
Sehingga pada saat 2019 beliau mengajak saya tidak pakai waktu lama-lama.
Mungkin setengah jam. Akhirnya saya putuskan, ya, saya akan bergabung. Jadi.
Justru waktu saya bergabung itulah yang sebenarnya diharapkan oleh rakyat kita.
Jadi rakyat kita sebetulnya ingin pemimpin-pemimpinnya rukun.
Rakyat kita ingin pemimpin-pemimpin kita bekerja sama.
Jadi saya terus berusaha untuk melaksanakan itu.
Walaupun saya sering dikritisi, bahkan diejek.
Tapi saya tidak bermasalah, saya tidak ada masalah.
Saya tetap pada sikap saya bahwa kita harus selalu mencari kebaikan, bukan cari perpecahan.
Yang saya belajar terlambat dalam hidup saya.
Saya belajar filosofi yang sederhana ini terlambat.
Filosofi itu suatu kalimat yang sangat sederhana.
Berasal dari filosofi mungkin Tiongkok kuno.
1000 kawan terlalu sedikit.
Satu lawan terlalu banyak.
Tapi mengandung suatu pengertian yang sangat mendalam.
Kita bikin kawan itu susah.
Dengan saya mengambil filosofi itu.
Akhirnya saya bisa memimpin dengan baik.
Saya bangun partai dan saya bisa bersatu dengan Pak Jokowi.
Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.